Suasana di stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat pada pagi hari ini terpantau ramai.
Ada banyak sekali penumpang yang melakukan perjalanan keberangkatan.
Saya melihat banyak sekali yang membawa keluarga mereka.
Nah, tadi saya sempat berbincang-bincang dengan petugas PT Kereta Api Indonesia.
Yang mengatakan bahwa volume penumpang yang cukup tinggi pada hari ini disebabkan oleh dua hal.
Pertama adalah arus mudik menjelang libur Imlek yang jatuh pada tanggal 22 hingga 23 Januari mendatang.
Selain dari itu, volume penumpang yang cukup tinggi pada hari ini juga disebabkan oleh promosi.
Yang diselenggarakan oleh PT KAI dalam rangka menyambut Hari Raya Imlek.
Nah, jadi PT KAI menjual tiket promosi dengan harga 100.000 untuk kelas ekonomi,
Untuk kelas bisnis, lalu juga Rp200.000 untuk kelas eksekutif.
Promo ini dimulai pada tanggal 20 Januari, yakni hari ini, hingga tanggal 31 Januari untuk pembelian tiket.
Dan keberangkatan dijadwalkan berlangsung mulai besok tanggal 21 Januari hingga 7 Februari.
PT KAI melihat bahwa puncak arus mudik Imlek 2023 jatuh pada hari ini, Jumat tanggal 20 Januari.
Sejumlah kota tujuan favorit yang dipilih penumpang selama momen libur Imlek tahun ini.
Adalah Yogyakarta, Semarang, Purwokerto, Solo, Tegal, Surabaya, dan Malang.
Nah, jika kita bicara mengenai protokol kesehatan bagi pelaku perjalanan.
PT KAI masih mengikuti surat edaran Kementerian Kesehatan dan juga Kementerian Perhubungan.
Di mana penumpang berusia 18 tahun ke atas diwajibkan untuk mendapatkan vaksinasi booster.
Hingga 17 tahun diwajibkan untuk mendapatkan vaksinasi dosis kedua.
Sedangkan penumpang berusia 6 tahun ke bawah tidak diwajibkan untuk mendapatkan vaksinasi.
Dan tidak diwajibkan untuk menyertakan keterangan surat kesehatan. Karmel.